Ya, sementara itu lebih dari 5.000 orang ditangkap dalam demo menolak pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja pada 8 Oktober lalu.
Penangkapan dilakukan karena pendemo diduga terlibat kerusuhan yang menimbulkan kerugian materi di berbagai daerah.
Kadiv Humas Polri, Irjen Pol Argo Yuwono menyebut puncak aksi unjuk rasa menolak Omnibus Law terjadi pada 8 Oktober. Ini anggota kepolisian Surabaya dilempar batu.
Kepolisian mencatat ada 95 aksi yang melibatkan buruh, mahasiswa, dan unsur masyarakat lain yang tersebar di 34 provinsi.
Dalam keterangan resminya, Polri menyatakan telah menangkap 5.198 orang yang diduga melakukan kerusuhan.
Dari jumlah tersebut, 167 orang akan dilanjutkan ke tahap penyidikan.
Demo yang berujung kerusuhan menyebabkan 71 anggota kepolisian terluka serta kerusakan fasilitas dinas kepolisian.
Dan pos penjagaan, serta fasilitas umum.
Argo menambahkan mayoritas pedemo yang ditangkap adalah pelajar.
Kepolisian pun mengatakan tidak akan melakukan penangguhan bagi yang ditahan dan akan terus melanjutkan proses hukum.
Berkaitan dengan kegiatan unjuk rasa yang anarkis, ya, kita tetap dari kepolisian di seluruh Indonesia.
Kita akan memberikan rasa aman dan nyaman kepada masyarakat.
Dan kita akan melakukan proses.
Pidana.
Seandainya ditemukan tindak pidana yang dilakukan.
Dan negara tidak boleh kalah dengan anarkisme dan premanisme.